Pemerintah Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.
Menetapkan masa tanggap darurat bencana banjir bandang.
Yang melanda daerah itu selama 7 hari ke depan.
Pencarian korban dan perbaikan infrastruktur.
Menjadi prioritas selama masa tanggap darurat.
Untuk mendukung pelaksanaan tanggap darurat.
Pihak pemerintah daerah sudah berkoordinasi.
Dengan pihak terkait serta meminta tenaga bantuan.
Kepada TNI, Polri, dan instansi lainnya.
Selama masa tanggap darurat, tim akan memprioritaskan.
Upaya pencarian dan penyelamatan korban.
Yang terseret banjir bandang di Tanjung Bonai.
Kecamatan Lintau Buo Utara.
Selain itu, penanganan korban bencana.
Dan memastikan suplai kebutuhan sampai kepada para korban.
Berdasarkan masukan dan rekomendasi dari BPBD.
Dan kemudian kita masih bekerja.
Memerlukan upaya-upaya untuk penegakan.
Penanggulangan bencana ini.
Maka kita sudah tetapkan masa tanggap darurat.
Selama 7 hari.
Fokusnya pertama kita adalah pencarian korban.
Kemudian upaya evakuasi infrastruktur kita.
Yang perlu kita perbaiki.
Ada sepeda motor juga yang harus kita cari.
Ada mobil, kemudian rumah yang sudah hanyut.
Kemudian ternak juga.
Termasuk juga upaya untuk bagaimana.
Jangan terjadi dampak yang lebih besar lagi.
Karena jembatan yang ada sekarang.
Kalau tidak kita berikan aliran air di bawahnya.
Ini akan kita khawatir karena hari masih hujan.